Tenaga kerja Indonesia ditangkap Polresta Barelang, Batam, Kepulauan Riau.
Karena kedapatan menjadi kurir narkoba jenis sabu-sabu dari Malaysia.
Mas Turam ditangkap di sebuah pelabuhan kecil di kawasan Nongsa,
Karena membawa sabu-sabu seberat 2 kg.
Dirinya dijanjikan mendapatkan upah sebesar 20 juta rupiah dari bandar asal Malaysia.
Dari tangan tersangka, petugas menyita sejumlah uang tunai dalam mata uang ringgit dan rupiah.
Dari paspornya diketahui Masturam sudah beberapa kali keluar masuk Malaysia.